Dia baik sama kita. Jadi seperti tadi saya bilang, energi negatif berubah menjadi energi positif. Saya Valenti.
Sitorus. Saksikan program.
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.